Jika tahun baru sebelumnya suasana dihiasi dengan kerlap-kerlip petasan dan suara trompet.
Tahun ini langit Jakarta tidak semeriah biasanya.
Hal ini dikarenakan Pemprov DKI Jakarta melarang adanya petasan yang bisa memicu kerumunan.
Crowd Free Night pun menjadi tema pergantian tahun baru 2022.
Bundaran HI yang biasanya menjadi tempat berkumpul masyarakat Jakarta dan sekitarnya.
Tahun ini begitu sepi dan lengang.
Di kawasan Slipi, terlihat tidak ada warga yang berkerumun untuk merayakan malam tahun baru.
Padahal di kawasan ini biasa terjadi kemacetan saat malam pergantian tahun.
Di kawasan Ancol, Pademangan, Jakarta Utara.
Terlihat petugas Satpol PP dan polisi bersiaga di kawasan ini untuk melarang warga jika ada yang akan merayakan malam pergantian tahun.
Dengan berbagai pembatasan yang dilakukan, tak jarang masyarakat di Jakarta pun memilih menggelar perayaan di rumah saja.
Tahun lalu itu kita masih bisa bareng-bareng teman-teman, having fun bareng rame-rame.
Kita bisa ya barbecue bareng.
Ya bisa jalan-jalan lah, bisa ke mana-mana.
Tapi tahun ini sih wah, benar-benar kayak banyak benar kayak ada hambatannya karena pandemi ya kan.
Kita emang mesti lebih stay safe sama diri kita sendiri dan ya sekitar juga sih.
Riza Patria mengatakan.
Crowd Free Night pada malam tahun baru 2021 berjalan dengan baik.
Hingga pukul 12 malam tidak ada kerumunan yang cukup berarti ataupun pelaku usaha yang melanggar instruksi gubernur.
Yakni pembatasan jumlah pengunjung hingga tutup maksimal pukul 7 malam.
Larangan tidak merayakan tahun baru 2021 juga diterapkan pemerintah Kota Bandung.
Sejumlah ruas jalan yang menjadi akses menuju ke pusat kota ditutup oleh petugas kepolisian dan dinas perhubungan.
Salah satunya Jalan Riau yang menuju Jalan Dago dan Merdeka.
Begitu pula kawasan Tegalega, flyover Pelangi Kiara Condong, dan kawasan Asia Afrika Alun-Alun.
Sejumlah warga mengaku kecewa, mereka sengaja merayakan tahun baru di pusat keramaian lantaran bosan berada di rumah.
Bahkan tidak hanya warga Bandung, tapi juga dari luar kota.
Udah niat.
Udah niat sih. Udah niat, udah nabung ya kita. Dari awal gitu.
Dari jauh-jauh hari, kirain nggak bakalan gini.
Kirain juga kan kita kan bakal rame gitu kirain.
Cuman gitu gitu doang. Percuma aja gitu
Sepi juga sih, Mas.
Tapi tahu udah ada himbauan itu, nggak boleh.
Tapi kita udah punya surat rapid testnya kan.
Bosen di rumah terus.
Ya, bosan di rumah terus ngurus anak capek.
Tapi tahu kan, pastinya nggak boleh ke sini ya gitu. Iya, tahu.
Kirain teh mau rame gitu.
Kan suka biasanya kan kalau pengunjung suka nerobos nih kirain teh mau gitu.
Diharapkan dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Angka positif COVID-19 tidak kembali naik pasca libur Natal.
Dan Tahun Baru, serta pandemi dapat segera teratasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.